Biar nggak bingung, Akang bawa aja semua.
Ya udah, berapa semuanya?
Kalau berapa jumlah bukunya mah.
Udah kelihatan sama saya.
Udah ketahuan ada berapa.
Saya ulang tahunnya.
Imas nggak tahu kalau Teteh.
Imas nggak tahu.
Kamu gak perlu minta maaf.
Oleh-oleh buat kamu.
Buat saya semua.
Saya mah udah duluan.
Ini teh sebenarnya kamu sengaja beli buat saya.
Ya sengaja atuh.
Kopinya mah beli aja sendiri.
Udah dibolehin sama Teh Kirani.
Nanti aku jemput kamu.
Biasanya 2.000.
Kan buat bertiga.
Jangan nanya kabar dulu. Tarik.
Biasa prosedur standar tukang parkir.
Apanya yang jadi?
Alhamdulillah kalau baik mah.
Belanjaan saya juga.
Ini buat apa, Kang?
Akang mau masak buat.

Cari buku? Cari kerjaan.
Iya, butuh uang buat sehari hari.
Sementara kerjaan masih belum punya.
Kadang suka kepikiran mau berhenti jadi copet.
Kamu punya bakat.
Kita memang punya bakat buat jadi copet.
Tapi kita juga punya pilihan buat gak jadi copet.
Biar nggak bingung, akang bawa aja semua.
Ya udah, berapa semuanya?
Kalau berapa jumlah bukunya mah.
Udah kelihatan sama saya.
Udah ketahuan ada berapa.
Saya ulang tahunnya masih lama.
Ini hadiah buat Akang yang sudah punya bisnis baru.
Terus Akang mau bikin merek.
Merek yang terdaftar.
Kamu gak rugi.
Akang sama almarhum Kang Bahar sudah banyak nolong saya.
Bantu banyak orang supaya punya usaha.
Akang juga sudah bantu warga di tempat saya tinggal yang kena teror preman.
Untuk ngejual tanahnya ke developer apartemen.
Udah, gak usah ngomongin itu.
Kamu gak bisa pergi begitu aja.
Kita punya perjanjian.
Kamu belajar dari saya, kamu jadi anak buah saya.
belum dapat kerja

aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Lagi.
aku mau pergi
Sehat.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Terus.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Enggak.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Bang.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Oh.
aku mau pergi
aku mau pergi
Makasih.
aku mau pergi
aku mau pergi

Jalan.

tidak ada yang yg keberanian
Apa aja.
Udah, pokoknya susul aja.
Kenapa kamu pergi?
Pasti bukan karena ada urusan.
Nggak main ke rumah kamu.
Abis ganti baju, ikut bantuin kerja.
Neng capek nggak?
Kalau capek istirahat dulu.
Esi salah, Mak.
Saya salah, Ceu Edo?
Saya di sini cuma mau kerja.
Gak mau ikut campur urusan keluarga.
Nggak mau minum apa-apa.
Barusan dari rumah.
Gimana usaha kicimpring kamu sekarang?
Sudah mulai rame.
Yang dititipin di pasar.
Sudah cepat habis.
Sekarang kicimpringnya mau dikasih merek.
Tapi mereknya harus terdaftar, Mus.
Harus punya sertifikat halal.
Insya Allah, Kang.
Terus apa itu namanya?
Harus lolos tes dari dinas kesehatan.
Tidak mengandung zat-zat berbahaya.
Ya enggak atuh, Kang.
Masa bikin kicimpring dikasih bahan peledak?
Maksud saya begini.
Misalnya, singkongnya dijamin harus.
Singkong yang tidak busuk.
Khawatir menjadi racun itu.
Kalau terpaksa memakai MSG.
Takarannya harus sesuai aturan.
Kecimpring kamu mau dikasih merek apa?
Kicimpring Kang Mus.
Enak di kuping itu.
Juaranya kicimpring.
Kita bikin kecimpringnya makin banyak.
Bilang sama Emus tambah karyawan.
Biar kerjanya makin cepet.
Kalau saya mah capek.
Iya, emak juga.
Saya juga capek.